Sebuah tanker yang diduga milik Pertamina terbakar di Teluk Balikpapan.
Kesalahan prosedur dalam penanganan tumpahan minyak diduga menjadi penyebab kebakaran tersebut.
Inilah video amatir yang memperlihatkan kebakaran di sekitar Pelabuhan Semayang, Balikpapan.
Api diduga berasal dari solar yang tumpah dari arah utara Kampung Atas Air hingga arah selatan di area Teluk Balikpapan.
Untuk sementara, tumpahan minyak yang menyebabkan kebakaran diduga berasal dari kapal tanker yang sedang berlabuh di Pelabuhan Semayang.
Dilansir cnnindonesia.com, dua orang dilaporkan meninggal dunia dalam peristiwa ini.
Pihak kepolisian kini mengidentifikasi korban meninggal, namun diduga korban berasal dari kapal nelayan yang berada di sekitar lokasi.
Kami informasikan sekitar pukul 11.00 pada tanggal 31 Maret 2018.
Di Teluk Balikpapan terjadi kebakaran.
Saat ini baru diduga kebakaran akibat tumpahan minyak.
Kami informasi sebelumnya pada pukul 9.30 ada tumpahan minyak di sekitar Teluk Balikpapan.
Namun ketika pukul 11.00 terjadi kebakaran di sekitar area di Teluk Balikpapan.
Untuk saat ini korban belum diketahui jumlah korban, kapal pun masih dipantau, masih satu, mungkin juga bisa lebih.
Namun dalam situasi saat ini.
Dari tim Basarnas dan dari pihak Pertamina dan juga dari pihak khusus lainnya, kepolisian dan TNI.
Sedang mengecek cross check di lokasi dan coba mengupayakan untuk pemadam api.
Sementara itu Pertamina menyatakan kapal yang terbakar di perairan Balikpapan bukan kapal pengangkut bahan bakar milik perseroannya.
Pertamina menegaskan bahwa kapal yang terbakar adalah kapal batubara milik asing.
Yang memiliki jalur pengangkutan berdekatan dengan jalur pengangkutan milik Pertamina.
Menurut keterangan dari
Region Manager Communication and CSR Pertamina Kalimantan, Yudi Nugraha, kepada cnnindonesia.com.
Kapal yang terbakar di perairan Balikpapan Sabtu pagi bukan kapal pengangkut bahan bakar milik Pertamina.
Kapal tersebut diketahui merupakan kapal batubara untuk kebutuhan pembangkit listrik tenaga uap di wilayah Kalimantan.
Yudi menambahkan kapal tersebut berada di jalur laut kapal yang memang berdekatan dengan jalur laut pengangkutan kapal Pertamina.
Sehingga muncul dugaan publik bahwa kapal yang terbakar adalah kapal tanker milik Pertamina.